Rasain. Lu kenapa nggak minjem sama demenan lu aja? Maksud lu siapa? Lara.
Pak Haji. Iya dah. Pak Haji, Apaan?
Pak Haji punya rekening bank nggak?
Nah, ini Pak Haji.
Saudara saya mau minjemin duit buat beli motor second.
Eh, tar dulu dong Pak Haji.
Jangan dipotong dulu.
Nah, saudara saya nggak sempat ke sini, Pak Haji.
Jadi dia mau transferin aja lewat rekening.
Masalahnya saya nggak punya rekening, Pak Haji.
Jadi saya mau pinjam rekeningnya Pak Haji.
Buat ditransferin dari sana sama saudara saya.
Ginari kagak punya rekening bank.
Ya udah, Pak Haji mau pinjemin kagak?
Nomor rekeningnya berapa?
Gue lupa buku rekening gua sama ATM di rumah.
Tapi jagain warung gua ya.
Lalu gue hitung dulu kuenya.
Budi, Mama lupa mau ke warung.
Ya udah kalau kayak gitu kita ke warung dulu yuk.
Mama ke warungnya sendiri aja.
Kamu tunggu di sini ya.
Pinter juga lu, Tis.
Ini mah biasa aja tuh Pak Haji.
Makasih ya, Tis.
Kalau gitu saya balik ngojek lagi ya, Pak Haji.
Saya harus kembalian berapa, Pak Haji?
Lu ambil buat lu semua.
Ini bola basket buat kamu.
Buat Budi, Om.
Ngasih aku bola basket.
Ngasih bola basket ke Budi.
Ngasih bola basket.
Ngasih bola basket buat apa, Bang Udin?
Emang Budi suka main basket?
Budi sukanya main bola kaki.
Kalau kamu kagak suka.
Kasih teman kamu aja.
Eh, Babe.
Kok ke sini, Be?
Kan gua kemari karena HP lu mati.
Barengan aja ya, Mak.
Yaudah, kita barengan aja.
Ada, Pak Haji.
Rentenir kan? Siapa bilang? Halah, jangan bohong lu. Tadi gue lihat.
Lu baca iklan rentenir di tiang listrik, ya kan? Ngaku lu. Iya, beneran, Mot? Bener, Pak Haji.
Bener, Mot, lu mau minjem duit sama rentenir?
Kalau lu minjem duit sama rentenir,
Bayar utangnya itu beranak pinak, Mut.
Lu bayarnya bisa 10 juta.
Mak, Mbak Yanti.
Saya sampai sini aja ya.
Gak usah, Mak.
Saya aja yang bawa.
Biar emak yang bawa.
Siapa yang bungkus?
Oh, kirain Babe.
Eh, emak, Mbak Yanti.
Assalamualaikum.
Buka aja. Alia buka ya, Ma. Kong. Makasih ya, Ma. Kong. Udah beliin sepatu kesukaan Alia.
Mah, kok sempit?
Bapak kok beliin sepatu Alia kekecilan?
Tadi Babe kagak tahu nomor sepatu Alia.
Ya udah, Babe pulang ngambil sepatu lama Ali ya.
Sepatu lama yang mana?
Itu kan sepatu Alia udah lama banget.